Rina Wulandari, warga Jalan Cemara, Banyumanik, Semarang.
Pada Senin 18 Juli lalu akhirnya terungkap.
Berbekal rekaman kamera pengawas dan keterangan sejumlah saksi.
Tim gabungan Polri dan TNI berhasil meringkus 4 tersangka penembakan di tempat berbeda.
Yakni Semarang, Demak, Klaten, dan Magetan.
Mereka adalah S alias Babi, AS alias Gondrong, S alias Sirun, dan P.
Petugas terpaksa melumpuhkan para tersangka dengan timah panas.
Karena mencoba melawan dan kabur saat akan ditangkap.
Mereka diduga merupakan kelompok bayaran.
Seiring dengan adanya pengakuan salah satu tersangka.
Mendapat imbalan uang dari suami korban, Kopral II Muslimin atau Kopda M.
Selain menggunakan jasa pembunuh bayaran,
Tim gabungan Polri dan TNI juga menemukan fakta.
Kopdal Muslimin beberapa kali menyewa pelaku untuk membunuh istrinya.
Caranya dengan memberi racun, santet, hingga percobaan pencurian.
Tim gabungan Polri dan TNI kini berfokus memburu Kopda M yang menghilang.
Hingga di satuan kerjanya, Arhanud 15 Semarang.
Dinyatakan tidak hadir tanpa izin.
Petugas meminta Kopda M segera menyerahkan diri.
Sebelum dilakukan tindakan tegas dan terukur atas perbuatan yang disangkakan.
Pada saat dilakukan penembakan satu kali, rupanya suami.
Itu melihat di lantai atas.
Jadi di lantai atas itu ada CCTV, suaminya melihat monitor.
Begitu istrinya ketahuan ditembak masih berjalan.
Diperintahkan kembali itu eksekutornya.
Jadi eksekutornya setelah nembak dia pergi.
Di 200 meter ada pos di sana.
Kemudian ditelepon lagi bahwa itu istri saya nggak mati.
Istri anggota TNI yang menjadi korban penembakan, Rina Wulandari,
Masih dirawat secara intensif di rumah sakit.
Dr. Karyadi Semarang.
Kondisi wanita 34 tahun itu stabil.
Tetapi masih belum boleh dijenguk.
Bahkan oleh Kepala Staf Angkatan Darat.
Jenderal Dudung Abdurrahman.
Kepada Kasat, dokter yang merawat menjelaskan.
Korban menjalani operasi pada Minggu malam.
Korban mengalami luka pada organ dalam.
Akibat ditembak dua kali di bagian perut pada pekan lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.